Berapa dompet? Belum. Kenapa? Mau ngopi nggak?
Lagi diangkut, Bos. Mau ke mana?
Kangen deh sama ciloknya Om Ubed.
Iya, sebetulnya Om Ubed cuma libur.
Udah berhenti jualan cilok?
Laper nih, jajan yuk.
Terserah, aku sih ikut aja.
Kamu punya uang enggak?
Kakak dua, adik dua.
Kamu yang paling tengah.
Iya, nomor 3 dari 5 bersaudara.
Kalau Kak Ubed?
Saya mah cuma satu bersaudara.
Gak punya kakak, gak punya adik.
Itu namanya anak tunggal, bukan satu bersaudara.
Istri saya nggak bisa jual rumahnya.
Surat suratnya dibawa sama si Deden.
Waktu tadi saya telepon, kenapa jawabannya ragu-ragu?
Kamu pasti sedang berniat bohong.
Tapi otak kamu bekerja kurang cepat.
Saya lebih tua dari kamu.
Saya lebih berpengalaman dalam urusan berbohong dibanding kamu.
Saya tadi lagi sama Ajeng sama Jesse.
Katanya bekas anak buah bos.
Perempuan-perempuan itu memang bekas anak buah saya.
Selain mereka berdua ada juga Putri dan Foni.
Mereka semua saya abaikan karena sebagai copet, mereka kurang bisa diandalkan.
Satu.
tidak ada sasaran
Satupun dari mereka yang mengerti kalau saya ini seorang duda.
Paksa dia ngembaliin surat tanah ke kakaknya, ke istri saya.
Cari ke mana?
Waktu itu saya lihat Ajeng lagi nyopet.
Terus saya ikutin.
Waktu dia lagi lihat isi dompet hasil nyopet.
Saya tegur, dapat berapa?
Jangan takut, saya juga copet.
Saya sama dia kenalan.
Saya ajak dia gabung ke sini.
Gak taunya dia sudah alumni.
Kalau Jesse saya baru kenal tadi.
Dia mau operasi jadi partner Ajeng.
Ternyata mereka masih aktif.
Sepertinya begitu, Bos.
Mungkin Foni juga.
Mungkin Putri juga.
Kalau kata Arman.
Putri mah udah gak nyopet.
kita akan mengerjakan
Rosa yang baru masuk juga udah keluar.
Saya langsung pergi lagi ya.
Arman sama yang baru, Bun Bun ke mana? Operasi?
Kita dari tadi kok cuma duduk-duduk aja.
Susul Arman sama Bun Bun.
Gabung sama mereka.
Iya, hati-hati di jalan.
Ubed sudah pergi.
Saya mau ke rumah Rosa sekarang.
Jangan lupa foto selfie berdua.
Sebagai bukti kalau kamu udah ketemu sama Rosa.
Santai aja lagi.
Duduk dulu deh.
Kamu udah dapat berapa dompet?
Mau ngopi nggak?
Uangnya dari saya.
Saya, kamu yang beli.
Kamu disuruh bos saeb ya?
Kamu bukannya lagi serius?
Disuruh bos saeb buat bukti kalau kita beneran ketemu.
Saya kacau, keingetan terus omongan.
kalo saya berikat sih
Orang baik.
Kamu orangnya udah.
Si Mamah.
Saya nyopet lagi. Saya mau berhenti. Ingat.
Foto selfie kamu berdua sudah saya terima.
Cukup jelas. Sudah saya simpan di HP saya.
Kalau kamu berdua nggak kembali ke saya, foto kamu saya cetak.
Kasih tulisan di bawahnya dengan huruf Helvetica Bold.
Saya perbanyak, saya pasang di pohon-pohon dan tiang-tiang listrik di seluruh kota Bandung.
Kita nggak bisa keluar.
Bayar masing-masing.

kita bisa kembali ke rumah
kita bisa kembali ke rumah
kita bisa kembali ke rumah
Uang aku cuma 10.000. Yang mau nambahin siapa?
Kalau nggak ada yang mau gimana?
Masa iya tega?
Kalau aku sih tega aja.
Kalau kamu pasti gak tega.
Ya.
Kita berangkat sekarang.
Tolong buang ke tempat sampah.
Di jalan di mana?
Dekat tempat sampah.
Lagi buang sampah.
Buang sampah apaan?
Jadi tukang sampah. Nggak.
Minta nomor HP Arman. Kamu kan.
Meninggal.
Sampai jumpa.
lo pungges itu deh
pasti hidup gila

Sampai jumpa.

minta aja langsung